Pemerintah sedang melakukan investigasi terkait dugaan penyelundupan barang impor komponen motor Harley Davidson dan dua sepeda Brompton bekas yang masuk menggunakan Garuda Indonesia.
Menanggapi kasus ini, Menteri BUMN Erick Thohir menyatakan akan memecat Direksi Garuda Indonesia jika terbukti telah menyelundupkan barang mewah tersebut.
Terkait perkembangan temuan moge dalam pesawat Garuda, sejumlah menteri akan memberikan pernyataan dalam konferensi pers yang berlangsung di Gedung Juanda 1 Kemenkeu, Jakarta Pusat.
Mungkin sampai dengan 800 juta rupiah per unitnya. Sedangkan nilai dari sepeda Brompton berkisar antara 50 hingga 60 juta per unitnya.
Mungkin ada yang bilang lebih.
Dengan demikian, total kerugian negara.
Potensi atau yang terjadi kalau mereka tidak melakukan deklarasi ini adalah antara 532 juta hingga 1,5 miliar.
Saat ini Bea dan Cukai sedang melakukan terus proses penelitian lebih lanjut terhadap pihak ground handling dan juga terhadap nama dari penumpang yang masuk di dalam klaim tag tersebut.
Kami mengatakan bahwa saudara SAS ya mengaku bahwa barang ini dibeli melalui account eBay.
Jadi katanya memang sudah lama akan melakukan pembelian melalui account eBay.
Namun waktu kita cek.
Pengakuan dari saudara SAS yang akan membeli Harley ini melalui account eBay.
Kami tidak mendapatkan kontak dari penjual yang didapat melalui eBay tersebut.
Kita juga melihat saudara SAS mempunyai hutang bank sebanyak 300 juta.
Yang dicairkan pada bulan Oktober.
Yang digunakan sebagai renovasi rumah.
Kita sudah melihat transfer uang kepada saudara SAS ke rekening istrinya sebanyak 3 kali senilai 50 juta.
Kami terus akan melihat apakah saudara SAS ini memang hobi motor.
Yang kita ketahui, dia tidak pernah punya hobi motor.
Mengimport Harley Davidson.
Dia hobinya sepeda sebetulnya.
Jadi mungkin dari sepeda menjadi sepeda motor.
Dan kita juga lihat beberapa transaksi keuangan yang dalam hal ini bisa ditengarai memiliki hubungan terhadap inisiatif untuk membeli dan membawa motor tersebut ke Indonesia.
Jadi kami sekarang masih di dalam.
Proses terus melakukan penyelidikan terhadap motif awal dan apakah betul yang bersangkutan memang yang memiliki atau melakukan atas nama pihak lainnya.
Ini yang menjadi salah satu pusat dari penyelidikan dan pemeriksaan dari teman-teman Bea dan Cukai tersebut.
Kami tentu melihat dan nanti mungkin minggu depan saya juga akan mengajak teman-teman wartawan untuk lihat modus penyelundupan yang lain.
Modus untuk memasukkan barang ke Indonesia melalui cara ilegal dilakukan dan sering terjadi dengan berbagai macam jenis modus.
Dan ini masuk melalui berbagai jalur.
Bisa melalui Tanjung Priok, bisa melalui Cengkareng, dan bisa melalui pelabuhan-pelabuhan yang lain.
Dan oleh karena itu,
Saya memerintahkan kepada Bea dan Cukai untuk terus meningkatkan pengawasan.
Saya minta kepada Bea dan Cukai, Pak Dirjen dan jajarannya menyelesaikan seluruh kasus ini dalam sisi pemeriksaan dan nanti kemudian penindakan sesuai dengan peraturan perundang-undangan yang berlaku.
Dan tentu kami berharap bahwa komitmen dari seluruh pihak untuk menjaga Republik Indonesia.
Dari tindakan-tindakan ilegal untuk bisa bekerjasama dalam menalangi dan menanggulangi hal-hal tersebut.
Tentu seberapapun ketatnya Bea dan Cukai melakukan tindakan, kita tidak bisa melaksanakannya sendiri.
Jadi perlu kerjasama dengan berbagai pihak.
Demikian yang bisa kami sampaikan dari sisi Kementerian Keuangan.
Untuk Garuda kami berikan kepada Bapak Menteri BUMN.
Pak Erick Thohir untuk menyampaikan mengenai tindakan dan langkah-langkah yang dilakukan oleh Pak Erick Thohir sebagai shareholder dari Garuda.
Meskipun ini adalah perusahaan publik. Silakan Pak Erick.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tentu pertama-tama saya ingin mengucapkan apresiasi yang luar biasa kepada Dirjen Bea Cukai dengan timnya.
Dan tentu terima kasih juga Ibu Menkeu langsung menindaklanjuti secara langsung karena memang ini cepat sekali prosesnya.
Dan saya juga terima kasih kepada seluruh Komisi 11 yang hadir hari ini, apalagi ini teman haji.
Dan tentu kami dalam menjalankan tugas seharian sebagai Kementerian BUMN.
Hal-hal yang sangat sensitif seperti ini tentu harus dijalankan secara prosedural.
Apalagi kalau sudah menyangkut good corporate governance-nya dilanggar.
Jadi alhamdulillah di sini Dewan Komisaris sudah mengirimkan surat kepada saya.
Dan yang terpenting.
Komite Audit juga sudah mengirimkan surat kepada saya.
Yang mohon maaf, saya tidak ada maksud mendiskusikan secara individu.
Tetapi ini hal yang sangat penting di Kementerian BUMN dan sudah menjadi kesepakatan juga dengan Ibu Menkeu.
Bagaimana faktor daripada integritas dan good corporate governance harus terus kita tingkatkan.
Dan harus kita laksanakan sebaik-baiknya.
Dari laporan yang kita dapat bahwa ini langsung saja ke poin 4.
Bahwa daripada komite audit, bahwa di sini disebutkan mempunyai kesaksian tambahan siang ini.
Bahwa motor Harley Davidson diduga adalah milik saudara AA.
Detail informasinya adalah sebagai berikut.
Saudara AA memberikan instruksi untuk mencari motor klasik Harley Davidson.
Tipe shovel head di tahun 2008.
Lalu ini motor tahun 70-an.
Jadi motor klasik mungkin Bapak akan bisa menanggapi nanti lebih detail.
Lalu pembelian dilakukan pada bulan April 2019.
Proses transfer dari Jakarta dilakukan ke rekening pribadi Finance Manager Garuda di Amsterdam.
sampai di sini
Saudara IJ membantu mengurus proses pengiriman dan lain-lain.
Tapi akhirnya seperti hari ini.
Ini yang sungguh menyedihkan, ini proses secara menyeluruh di dalam sebuah BUMN.
Bukan individu, menyeluruh.
Ini yang tentu pasti Ibu sangat sedih.
Dan saya sangat sedih.
Ketika kita ingin mengangkat citra BUMN.
Membangun kinerja BUMN.
Tetapi kalau oknum-oknum di dalamnya tidak siap.
Inilah yang terjadi.
Dengan itu, saya sebagai Kementerian BUMN tentu akan memberhentikan.
Saudara Direktur Utama Garuda.
Dan tentu proses daripada ini, karena ini perusahaan publik.
Pasti ada prosedurnya lagi.
Tetapi tidak sampai di situ saja.
Kita akan terus melihat lagi oknum-oknum yang akan tersangkut di dalam kasus ini.
Dan saya yakin Ibu Menteri Keuangan dan Dirjen Bea Cukai akan memproses secara tuntas.
Apalagi di sini ditulis kerugian negara.
Jadi kalau perundang ini sudah menjadi faktor yang tidak hanya perdata.
Tetapi menjadi faktor pidana.
Ini yang sangat memberatkan.
Mungkin situ aja yang saya bisa sampaikan.
Dan mohon doa dari teman-teman wartawan.
Untuk Ibu Sri Mulyani dan Pak Dirjen dan saya.
Terus kuat bekerja dengan baik.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Silakan Pak Ri dan teman-teman.
Terima kasih Bu Menteri Keuangan.
Pak Erick, Menteri BUMN.
Saya kira pertama tentunya kita mengapresiasi.
Apa yang telah dilakukan oleh Direktorat Jenderal Bea Cukai.
Ini kita apresiasi betul.
Karena memang kita dalam kondisi yang kurang baik.
Ya begini-begini nih banyak penyelundupan dan sebagainya.
Jadi ini yang tentunya kami mengapresiasi secara baik.
Dan dari temuan-temuan ini.
Itu yang pertama.
PT Garuda Indonesia Tbk ini kan.
Sebelumnya masih menyisakan persoalan yang begitu besar.
Dulu bilang kami diberikan tugas di Komisi 11.
Untuk memanggil Dirut Garuda masalah temuan BPKP.
Mungkin teman-teman wartawan sudah tahu pada waktu itu.
Laporan keuangan Garuda untung 70 miliar.
Tapi setelah diperiksa BPKB ternyata rugi triliunan rupiah.
Ini belum selesai.
Kemudian lantas ada temuan baru lagi masalah penyelundupan.
Di mana ini adalah pesawat baru.
Mau diserah terimakan di Jakarta.
Menggunakan biaya negara.
Kemudian ada barang-barang seperti ini tidak dideklar.
Saya kira ini saya setuju dengan apa yang disampaikan oleh Bapak Menteri BUMN, Pak Erick Thohir.
Bagaimana kita mau membangun kinerja?
Bagaimana kita mau membangun citra?
Kita kan perlu bangun citra dan kinerja.
Kemudian memberikan masukan buat penerimaan negara kita.
Dalam bentuk dividen dan sebagainya.
Saya kira ini langkah-langkah tegas yang dilakukan.
Dan kami dari DPR, khususnya pimpinan Komisi 11.
Kami menyetujui untuk dilakukan tindakan-tindakan yang tegas.
Kepada direksi Garuda dan kami mendukung.
Kami mendukung untuk dilakukan tindakan-tindakan tegas terhadap direksi dari PT Garuda Indonesia Tbk ini. Saya kira itu saja, terima kasih. Bapak yang lain, silakan, sudah cukup. Baik teman-teman wartawan, kita terus akan tentu melakukan tindak lanjut terhadap baik yang bersangkutan, yang mengatasnamakan maupun seluruh jajaran tadi direksi Garuda, karena nampaknya yang bersangkutan SAS mencoba untuk pasang badan, dan kita semua tahu bahwa pasal 103 huruf C Undang-Undang.
Kepabeanan menyebutkan mereka yang memberikan keterangan lisan atau tertulis yang tidak benar yang digunakan untuk pemenuhan kewajiban kepabeanan itu tentu memiliki konsekuensinya. Silakan kalau teman-teman wartawan yang mau bertanya atau sudah jelas semuanya. Silakan. 1, 2, 3, 3 aja ya. Bu.
oke nomor tiga tengah tadi satu
Di BUMN dan kira-kira potensi kerugian negaranya berapa? Terima kasih, Bu. Baik, pertanyaan kedua yang ujung sebelah sana yang sudah pegang. Iya, Bu. Ilham dari Media Indonesia, Bu. Mau tanya, Bu, soal sanksi nantinya, Bu. Terlepas dari siapa pemiliknya atau bagaimana kan kalau di
Pasal 17 tahun 2006 itu kan ada tuntutan pidana juga di situ, 1 tahun minimal denda 50 juta. Sanksi itu berlaku atau bagaimana nanti? Ada juga PMK 102 yang menyebutkan barang hasil ini bisa direekspor lagi atau bagaimana Ibu? Seperti itu ya Bu. Terima kasih. Oke, nomor 3 tengah tadi satu. Terakhir ya. Ya, oke, silakan. Pertanyaan saya untuk Pak Erick, Pak.
Mempertegas aja Pak nanti untuk Bapak Ari Askhara ini.
Pemberhentiannya prosesnya bagaimana, Pak?
Oke, terima kasih.
Kalau mengenai pertanyaan tadi.
Apakah terjadi di Garuda atau di BUMN yang lain?
Saya tidak menyampaikan hari ini ya berapa BUMN dan pelanggarannya seperti apa.
Namun teman-teman Bea Cukai tetap melaksanakan tugas.
Dan sekarang bahkan kita melakukannya secara join dengan pajak.
Sehingga sistem ini sudah semakin rapi untuk menentukan apakah pelaku ini adalah mereka yang comply atau tidak comply.

Kita tidak pandang bulu BUMN atau swasta, kita sama.
Jadi kalau masalah compliance atau kepatuhan terhadap peraturan perundang-undangan kita coba laksanakan secara konsisten.
Kedua mengenai sanksi tadi.
Ya, barangnya kita rampas dulu sampai hari ini.
Sementara untuk penyelidikan masih akan tetap dikembangkan.
Sehingga nanti kita akan lihat pasal-pasal apa yang bisa kita kenakan kepada yang bersangkutan.
Bersangkutan secara sengaja mencoba untuk mengalihkan perhatian kepada pelaku yang lain.
Ini juga tentu nanti bisa kita gunakan pasal yang lain.
Jadi kita juga masih di dalam proses.
Tadi malam sampai pagi dilakukan pemeriksaan kepada yang bersangkutan.
Dan sampai pagi ini pun masih tetap berjalan. Gitu.
Sedangkan yang lain adalah kepada Pak Erick.
Silakan Pak Erick.
Ya, saya rasa memang kenapa kita juga dalam melakukan TPA sekarang melibatkan menteri terkait.
Jadi kayak di perbankan, selain memang kita tentu mengkomunikasikan kepada pihak OJK.
Tetapi untuk perbankan Ibu Sri Mulyani juga ikut tanda tangan sekarang.
Selain tentu proses yang sangat transparan daripada penilaian daripada calon-calon itu.
Jadi memang ke depan bahwa direksi dan komisaris BUMN ya harus dilakukan proses secara profesional.
Karena itu sama di Garuda.
Tidak hanya direksinya, tetapi komisarisnya.
Dan juga tentu persaingan di industri pesawat terbangnya.
Apakah memang capable untuk bisa bersaing.
Ini yang kita akan lakukan.
Untuk proses pemberhentian, karena ini tadi saya sampaikan perusahaan TBK.
Maka prosesnya tidak langsung bisa hari ini.
Pasti kita mengajukan nanti ada rapat umum pemegang.
Saham luar biasanya.
Saya tidak tahu nanti secepat apa.
Tetapi pasti kita akan langsung menunjuk PLT.
Dan tentu yang saya sudah sampaikan sebenarnya dari kemarin.
Dan bahkan tadi pagi saya mengharapkan.
Tadi individu-individu yang terlibat.
Mestinya lebih baik mengundurkan diri.
Daripada, mohon maaf.
Ya, dicopot tidak hormat.
Karena konsekuensinya.
Tadi. Ya.
Konsekuensi juga sosial.
Tidak memikirkan keluar dan lain-lain.
Itu justru hukum yang saya rasa tidak enak juga dalam kehidupan kita bermasyarakat.
Itu saja yang saya bisa. Terima kasih.
Baik, terima kasih wartawan atas kehadirannya.
Sampai ketemu di lain kesempatan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.